Pilkada rasa Pilpres. Pilkada DKI sering dibilang nakal dan agak kenes. Tingkatnya
Mencari gubernur, tapi dibilang model pilpres. Kayak di Amerika itu ada festival film.
Golden Globe jadi perhatian karena biasanya pemenangnya bakal meraih Oscar.
Barangkali itu sebabnya kali ini yang diusung, yang bertarung masih bernaung.
Dalam payung nama-nama adiluhung dalam dunia politik. Ada Prabowo Subianto, ada
Susilo Bambang Yudhoyono, atau ada juga Megawati Soekarno Putri.
Calon gubernur Jakarta kali ini.
Nggak ada yang lain di Jakarta.
Calon gubernur Jakarta kali ini didaftarkan partai, tapi bukan kader partai yang resmi.
Berarti apa dong? Ya, kita bisa menebak sendiri sesuai dengan tafsir yang kita mau.
Yang jelas pilkada ibu kota ini istimewa. 6 calonnya masih muda, muda usia, masih cakep.
Tampangnya masih cakep, janjinya tidak akan main sara, programnya jelas dan nyata. Mereka
Dinyatakan sehat lahir dan batin, siap bertanding di dunia nyata dan dunia maya.
Karena ini yang akan mewarnai betul era milenial sekarang ini.
Ibu kota kita menjadi istimewa karena kita bisa memilih yang teristimewa dari yang istimewa-istimewa.